Menko Maritim dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan kembali melakukan pertemuan dengan Ketua Umum Partai Nasdem Surya Paloh.
Di Wisma Nusantara tepat di samping Hotel Pullman, Jakarta Pusat pada Jumat siang.
Ini merupakan pertemuan yang kedua kalinya yang tertangkap kamera setelah mereka sebelumnya melakukan pertemuan di London pada tanggal 13 Desember 2022 yang lalu.
Luhut menyebut bahwa kehadirannya merupakan undangan dari kawan lama untuk melakukan makan siang bersama.
Dan ia pun juga membantah bahwa pembicaraannya dengan Surya Paloh ini untuk membahas sejumlah isu politik spesifik.
Seperti reshuffle, lalu kemudian pencapresan Anies Baswedan sebagai calon presiden oleh Nasdem.
Dan juga yang terakhir adalah perintah dari Presiden Jokowi untuk melakukan diplomasi dengan sejumlah elit politik.
Kalau melihat dari pernyataan Luhut Binsar Panjaitan, satu yang terbesit dari pernyataannya adalah esensi dari pertemuan ini.
Untuk menjaga stabilitas politik menuju pemilu 2024 yang akan datang.

Artinya tapi kalau bicara soal, ini kan Pak Surya sudah bertemu Pak Luhut di London, lalu ketemu Pak Jokowi juga di istana.
pernyataan dari luhut bin sarpa jaitan